Hebat, anak ini tidak bisa diandalkan.
Memberi pelajaran padamu tentang.
Wah, indah sekali. Siapa yang ngaji ya?
Ieu suara saha nya euy?
Bikin hati jadi tenang.
Siapakah yang melantunkan itu, Dinda?
Putra kita Kian Santang, Kakanda.
Seperti ada ratusan kuda berlari-lari di kupingku.
Saat dibutuhkan tidak ada.
lama sekali kalian dari mana saja
kalian tidak dengar suara apa itu
Iya nih.
Kuping panci.
Itu suara anak mengaji, bodoh.
Jangan dipikir aku tidak.
Min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim.
Sekarang cari anak itu.
Suruh berhenti mengaji.
Ayahanda, Bunda, apa saya sudah menjalani hukuman?
Sudah cukup, anakku.
kamu boleh bermain lagi ya
Dia menangkap anak panahku.
Kuakui ini hebat.
Tapi bisa mempermalukan aku.
Untung tidak ada yang melihat.
Aku apakan anak ini?
Kamu sudah mendidik putraku untuk mengatasi anak panah.
Itu tadi sangat luar biasa.
Itu belum seberapa, Gusti Prabu.
Hamba akan mengajarkan Raden Kian Santang ilmu panah yang lebih hebat lagi.
Sehingga dia bisa menjadi kesatria yang pilih tanding.
Terima kasih, Senapati.
pak menarga bohongnya
Paman Arga bohong ya? Mana Paman ajari? Orang tadi saya cuma ngiseng.
Putraku Kian Santang.
Kamu tidak boleh berbicara seperti itu kepada orang tua.
bagaimana pak menarga ajarin
Gusti Prabu, Raden Kian Santang memang senang bercanda.
Tapi hamba suka dengan sikapnya.
Lucu dan menggemaskan.
Anak itu bisa menjadi penghalang.
Bagiku untuk merebut tahta kerajaan Pajajaran.
Aku harus mencari jalan.
agar kian santanghow menghilangi targeting pemerintah panjang tahun dua ribu
Pilil Dokjun.
Ah. Hamba Paduka Tuan Putri Subang Larang.
Akang, Akang, saya teh bukan Nyai Subang Larang. Kabel.
Saya teh Nyai Ipah Suripah.
Si Ratu Gembrot Barerot Baradodot. Saya teh kemarin mau minta tolong sama Akang.
Eh, atuh sok.
Hah? Jangankan teh minta tolong. Belah dada Akang, jiwa raga dan hati Akang sok diberikan buat kamu.
Ah, pret, pret, pret, pret lah. Akang, saya teh ke sini mau minta tolong ambilin kelapa.
Tibang kelapa sabaraha kilo, yeuh, dipanggul sama saya, kuat saya teh.
Ayo paman, paman. Baru segitu saja sudah keok. Ayo lawan aku lagi. Hebat, anak ini tidak bisa dianggap enteng. Hampir saja. Ya, kenapa?
Maaf Raden, Paman tidak sengaja. Mana mungkin Paman ingin.

Dia menotok jalan darahku.
Dia pergi lagi.
Hei, apa yang kalian lihat?